Kebakaran di gedung Kementerian Perhubungan terjadi pada Minggu sekitar pukul 4 pagi.
Kebakaran berasal dari lantai parkir dan merembet.
Membakar kabel ke lantai atas melalui shaft.
Sehingga asap mengepul pekat di beberapa lantai Kementerian Perhubungan.
Dinas Pemadam Kebakaran mengerahkan 100 petugas dan 17 mobil pemadam untuk menjinakkan api.
Orang berhasil diselamatkan, namun 3 orang tewas karena kehabisan oksigen.
Diketahui sistem hidran gedung Kementerian Perhubungan sebagian tidak berfungsi karena masih dalam perbaikan.
Selain itu, proses evakuasi terhambat karena banyak akses pintu gedung yang terkunci.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Memperingatkan pengelola gedung untuk memperhatikan sistem keselamatan gedung.
Diketahui gedung ini sedang dalam tahap renovasi, namun belum diketahui pasti penyebab kebakaran.
Sementara itu pihak kepolisian masih menunggu hasil identifikasi.
Yang selamat sudah kita selamatkan 14 orang tadi informasinya, 14 orang ya.
Informasi dari pengelola ada beberapa pekerjaan yang memang sedang dikerjakan.
Tapi detailnya nanti bisa tanya kepada pengelola ya.
Memastikan bahwa akses untuk pengamanan di kemudian hari dari beberapa gedung.
Khususnya dalam gedung-gedung yang melakukan renovasi.
Sudah ada beberapa kejadian ini mengutamakan keselamatan dan kesehatan kerja.
Sehingga jika ada.
Kejadian musibah seperti hari ini.
Teman-teman dari Dinas Penanggulangan Kebakaran bisa untuk cepat mengakses dan memadamkan api.
Jadi ada beberapa kontraktor yang lagi bekerja.
Jadi dari korban tadi yang sudah terkonfirmasi.
Laporan yang kami terima dari Pak Sekjen Kemenhub bahwa dua itu adalah kontraktor.
Untuk memantau langsung sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan.
Di sekitar gedung Kementerian Perhubungan Republik Indonesia di Jakarta.
Selamat siang, Reza.
Berapa jumlah korban tewas dan korban selamat hingga siang hari ini?
Ya, Dea, berdasarkan keterangan dari Kadis Damkar Jakarta.
Yaitu Subejo dan juga Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Terkonfirmasi bahwa sejauh ini ada 3 orang yang dinyatakan tewas.
Dan 14 korban selamat dan mengalami luka-luka.
Di mana korban luka maupun korban selamat dan juga korban meninggal.
Dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Dan memang api sendiri sudah berhasil dipadamkan.
Namun saat ini sendiri masih terjadi proses pendinginan.
Dan juga penyisiran oleh pihak damkar dari seluruh lantai.
Dan memang pendinginan maupun juga penyisiran dilakukan guna untuk mengecek.
Apakah masih ada korban yang masih tersisa di lantai lantai ini.
Lalu juga dicek apakah kondisi gedung ini sudah aman.
Kalau sudah aman, maka pihak damkar.
Akan memperbolehkan untuk pihak kepolisian.
Dalam hal ini tim Labfor untuk melakukan identifikasi.
Sehingga nantinya akan bisa pihak kepolisian akan dapat menggali lebih lanjut.
Tentang penyebab pastinya terjadi kebakaran ini.
Dan hingga saat ini sendiri belum ada keterangan resmi tentang penyebab kebakaran.
Dan memang di gedung Kementerian Perhubungan sendiri.
Sedang terjadi proses renovasi gedung begitu.
Namun belum diketahui.
Apakah penyebab pastinya.
Namun yang menarik adalah dikatakan oleh Kadis Damkar Jakarta.
Yaitu Subejo, bahwa di gedung Kementerian Perhubungan ini.
Bahwa sistem hidrannya sendiri sebagian tidak berfungsi.
Di mana ini menjadi perhatian tersendiri karena menurut Kadis Damkar Jakarta.
Bahwa di gedung Kementerian Perhubungan ini sendiri masih dalam proses pembinaan.
Dan perbaikan sistem hidran.
Maka ketika terjadi kebakaran, inilah yang menjadi penghambat.
Selain itu juga yang menjadi penghambat.
Adalah akses pintu yang banyak yang terkunci.
Jadi korban 3 orang tewas ini sendiri bukanlah korban akibat kebakaran api.
Jadi asap ini sendiri menyebar ke seluruh ruangan dari shaft.
Dari kabel yang terbakar.
Menuju melewati shaft dan asap ini sendiri menyebar ke berbagai lantai.
Dan ini sendirilah yang menyebabkan beberapa korban tewas.
Dan korban tewas sendiri ada di lantai 5 dan lantai 2.
Artinya bahwa akibat akses pintu yang terkunci inilah yang menjadi penyebabnya.
Dan Wakil Gubernur DKI Jakarta sendiri mengatakan untuk pihak pengelola gedung.
Untuk lebih memperhatikan tentang keselamatan gedung ini sendiri.
Karena supaya ketika musibah seperti ini terjadi.
Maka pihak damkar sendiri dapat dengan mudah untuk mengakses pintu masuk.
Sehingga jumlah korban sendiri dapat diminimalisir, Dea.
Baik, terima kasih Reza Ramadan.
Yang sudah menyampaikan langsung dari Gedung Kementerian Perhubungan Republik Indonesia di Jakarta.